Setelah dibekukan selama satu bulan, bus Transjakarta rute Cibubur Cawang kembali beroperasi.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono mengambil jalan tengah.
Dengan kembali mengizinkan Transjakarta di jalur kota satelit ini.
Hal ini dilakukan agar angkutan umum lain, yaitu angkutan kota K56 yang memiliki rute sama,
Tidak kehilangan penumpang.
Kamis pagi, puluhan penumpang Transjakarta rute Cibubur Cawang.
Sudah menunggu di halte feeder yang terletak di depan pusat perbelanjaan Cibubur Junction.
Ada 4 bus Transjakarta yang beroperasi di rute Cibubur Cawang dengan tarif Rp3.500.
Para penumpang pun menyambut baik kembali beroperasinya Transjakarta rute Cibubur Cawang.
Yang dianggap aman, nyaman, dan terjangkau.
Belum ada ini saya mesti naik 56.
Tapi kan saya tinggal di Legenda Wisata, di situ 56-nya udah penuh.
Sekarang akhirnya pakai Transjakarta, ini alasannya kenapa?
Karena pertama lebih hemat ya, satu.
Terus kalau Transjakarta saya juga kerjanya kan di daerah Jakarta.
Jadi tinggal naik Transjakarta aja lebih cepat.
Ini ya, ongkos lebih ringan.
Karena kan kalau kita naik 56 kan harus transit dulu ke UKI.
Kalau ini kan kita turun UKI, pindah lagi nggak bayar lagi.
Jadi kita lebih efisien lah, hemat lah untuk biaya.
Selain hemat, apalagi kelebihannya Bu dengan menggunakan Transjakarta?
Aman, nyaman, yang jelas kan nggak berkeringat.
Untuk mengantisipasi terjadinya gesekan dengan pengemudi angkutan antar kota K56 jurusan Cileungsi Cawang.
Yang rutenya beririsan dengan Transjakarta.
Halte feeder busway dijaga beberapa petugas keamanan.
Satu di antaranya merupakan personel TNI.
Pemandangan berbeda di area tunggu angkot K56 yang tidak terlalu ramai penumpang.
Pengemudi angkot K56 menyatakan.
Di hari kedua pengoperasian kembali Transjakarta,
Setelah moratorium selama satu bulan.
Pendapatan mereka berkurang lantaran banyak penumpang yang beralih menggunakan Transjakarta.
Ya sangat pengaruh lah bagi kami, mengurangi penghasilan kami lah. Berapa persen?
Persen.
Terus akan ada aksi lagi nggak dari teman-teman supir?
Kalau itu kurang tahu, belum tahu rencana berikutnya gimana.
Ya sementara untuk ini dijalanin aja dulu.
Meski begitu, sejumlah penumpang tetap setia menggunakan angkot K56 yang bertarif Rp8.000 ini.
Ada sejumlah perbedaan bagi para pengguna transportasi yang menggunakan Transjakarta.
Dari Cibubur menuju ke Cawang dan juga para penumpang yang menggunakan angkot K56 ini.
Yang memang sudah lebih dahulu beroperasi.
Di antaranya adalah waktu tunggu yang memang lebih panjang jika dibandingkan dengan Transjakarta.
Yang hanya datang sekitar 5 menit sekali.
Namun jika kita menggunakan angkot K56 ini kita harus menunggu setidaknya lebih dari 10 menit.
Menunggu sampai penumpangnya penuh.
Sementara untuk waktu tempuh sendiri sebenarnya tidak jauh berbeda.
Karena memiliki rute yang sama dengan Transjakarta Cibubur Cawang.
Kalau Ibu, apa nih kelebihannya tetap naik angkot nih, Bu?
Ya karena memang mau perlu kecepat aja gitu.
Kalau naik trans kan memang harus transit.
Kini, terdapat 90 armada angkot yang sudah beroperasi sejak 23 tahun lalu.
Mahardika Utama, Jakarta.